Belakangan tes usap melalui anus atau anal swab test untuk mendeteksi virus SARS-CoV-2 ramai diperbincangkan.
Sejumlah pusat karantina COVID-19 di Beijing, Qingdao, dan Shanghai, Tiongkok sedang gencar menggunakan metode ini.
Bahkan para dokter di Beijing You'an Hospital menilai metode ini lebih akurat daripada swab tes nasofaring dan orofaring yang menjadi standar deteksi COVID-19.
Virus corona dinilai bertahan lebih lama di saluran pencernaan dibanding di saluran nafas.
Lantas bagaimana halnya dengan di Indonesia? Faktanya, anal swab test ini bukanlah hal baru.
Dokter spesialis mikrobiologi klinik RSUI Depok Ardiana Kusumaningrum menjelaskan, metode ini telah digunakan oleh RSUI Depok pada periode awal penemuan kasus positif di tanah air.
Kami pertama kali itu, seingat saya di akhir Maret itu sudah pernah ada sampel.
Diambil dari swab anal karena memang dugaan pasiennya itu kuat ke arah COVID ya.
Dan itu kan memang baru awal-awal ya di Indonesia mulai ada kasus COVID.
Nah, karena hasilnya negatif dan akhirnya menempatkannya posisinya susah untuk bagaimana kita memastikan gitu untuk pengendalian infeksinya.
Dan diambil dari swab anal. Ternyata dari hasil itu swab analnya positif.
Dan yang lain juga kami dapatkan.
Beberapa kasus positif pada pasien-pasien anak.
Pada dasarnya mekanisme pengambilan sampel di bagian anus ini sama dengan swab test pada umumnya.
Alat swab akan mengambil sampel feses dan cairan di bagian anus pasien.
Di tanah air, metode ini baru digunakan jika dibutuhkan pemeriksaan lanjutan.
Kalau misalkan sampai nanti menggantikan untuk pengambilan sampel sih dari penelitian yang ada saat ini belum ke arah sana ya.
Jadi bukan nanti akhirnya benar-benar menggantikan dengan diambil swab anal.
Tadi. Saat ini masih sifatnya dia sebagai pelengkap.
Tapi kalau misalkan kita bandingkan untuk di swab nasofaring dan orofaring, terutama untuk nasofaring ya.
Nasofaring itu kan sebetulnya areanya terbatas.
Jadi kalau misalkan pengambilannya tidak cukup tepat ya, waktunya mengambilnya tidak cukup.
Jadi cairan ya, sekret yang di sana diambil tidak cukup banyak, hasilnya kemungkinan bisa jadi jumlahnya sedikit.
Hingga kini belum ada riset komprehensif tentang sensitivitas.
Dan akurasi anal swab bagi pasien COVID-19 di tanah air.
Swab tes nasofaring dan orofaring pun masih menjadi acuan deteksi virus SARS-CoV-2.
Meski begitu, secara teknis metode ini bisa memberi peluang deteksi yang lebih baik bagi kelompok pasien tertentu.
Seperti anak-anak dan pasien dengan resiko tinggi.
Mladia Rahma, Dwi Prasetyo, Jakarta.